Saat menjadi tuan rumah Asian Games pada tahun 2018 lalu,
Kawasan GBK berbenah dengan merenovasi dan mempercantik sejumlah venue dan fasilitas olahraga yang ada.
Kini kawasan GBK akan memiliki tambahan satu lagi venue olahraga megah.
Dengan dibangunnya Indoor Multifunction Stadium di atas lahan seluas lebih dari 31.000 meter persegi.
Proyek pengerjaan Indoor Multifunction Stadium di kawasan GBK Senayan sudah dimulai sejak Desember 2021 lalu.
Dan kini proses pembangunannya sudah mencapai 32%.
Gedung olahraga yang rencananya digunakan untuk penyelenggaraan FIBA World Cup di bulan Agustus tahun 2023 ini.
Akan dilengkapi dengan satu lapangan utama.
Dan dua lapangan latihan.
Namun sebagai stadion multifungsi, seluruh lapangan tersebut dibuat dengan menggunakan portable flooring system.
Dan bila dibandingkan dengan gedung olahraga yang sudah terlebih dahulu ada, yaitu Istora Senayan,
Stadion indoor yang baru ini juga memiliki sejumlah kelebihan.
Sebenarnya kelebihan dari IMS dibandingkan dengan Istora itu apa sih, Bu?
Kalau kita lihat pertama dari sisi penontonnya, jumlah penontonnya. Ini
Lebih banyak dibandingkan dengan Istora.
Dan kita belum punya stadion yang seluas ini indoor.
Indoor ya, Bu.
Ini saya dengar juga katanya tribunnya bisa bergerak menyesuaikan Nah, itu juga salah
Salah satu dari kelebihan dari IMS ini.
Kita lihat ya dari sisi empat sisi ini ya.
Nanti ada untuk pelebaran.
Ya kan ada pelebaran bisa lebih untuk menambah jumlah penonton.
Nah, ini kapasitasnya kalau misalnya ditambahkan bisa nih.
Kalau enggak ya digeser.
Ini kan kelebihannya.
Kita belum punya loh yang kayak gitu.
Ya kan, belum ada.
Kalau nggak dibutuhkan ya ditutup.
Kalau dibutuhkan ya berarti diperpanjang.
Oh, tribun teleskopik gitu ya, Bu?
Iya, tribun teleskopik gitu.
Memiliki 5 lantai dengan 2 tingkat tribun penonton.
Stadion indoor ini juga akan dilengkapi dengan layar jumbo.
Jumbotron yang dipasang di bagian tengah atas arena.
Selain itu, fasilitas lain seperti ruang ganti pemain,
Ruang media, ruang VIP dan VVIP.
Hingga ke sistem pencahayaan dan akses untuk kaum difabel.
Dibuat sesuai dengan standar internasional.
Secara desain, bangunan indoor multifunction stadium ini.
Juga menyatu dan menyesuaikan dengan kawasan GBK.
Sebagai kawasan cagar budaya.
Dengan total biaya yang mencapai 630 miliar rupiah lebih.
Pembangunan stadion indoor ini.
Dijadwalkan akan rampung pada bulan Juni tahun 2022.
Erlangga Wisnuaji, Riki Maulana, Andriawan Saputra, Jakarta.